Jangan ambil uang ini.
Kalau kalian butuh uang, saya akan bantu.
Tapi jangan uang itu, saya butuh uang itu sekarang.
Gue juga lagi butuh uang banget.
Gue butuh uang secepatnya.
Kalau nggak kepepet.
Gue gak akan mau ngerampok lagi.
Om juga berterima kasih karena kamu sudah mau menjadi teman yang baik untuk Tiara.
Ya.
Ayo, Pa, aku duluan ya.
Lo yakin kita mau rampok bank?
Gue yakin banget di dalamnya banyak CCTV.
Santai aja, lo gak usah tegang gitu muka lo.
Kalau kita sampai ketangkep habis kita, Min.
Aja.
Bisa tenang gak sih?
jangan jangan jangan
Eh, Jak.
Itu bukan satu kali, dua kali.
Jadi kita udah biasa, udah.
Ibu kamu lagi dioperasi saat ini.
Mamanya teman saya pasti bisa sembuh kan, Sus?
Tim dokter akan berusaha yang terbaik.
Sekarang kamu tunggu aja ya.
Dan jangan lupa doain mama kamu biar cepet sembuh.
Iya, ada apa lagi?
Apa ada orang yang ke sini dan membiayain operasinya Mama?
Belum ada yang membayar biaya operasi mama kamu.
Sekarang kamu duduk aja ya.
Dan tunggu di sana.
Tenang aja ya.
Sebentar lagi papa aku datang kok.
Bawain uang buat biaya operasi mama kamu.
Iya, Tiara.

Woi.
kita duduk dulu yuk
Ah, ini dia.
Dia nih yang gue cari.
Itu mangsa kita aja.
Aku harus buru-buru ke rumah sakit.
Kalau nungguin Pak Budi pasti kelamaan.
Mending aku naik taksi aja.
Amplop yang ada di tangan dia tuh.
Itu pasti penuh dengan duit, Ja.
Lo mau kan?
Udahlah, kita batalin aja.
Gue gak yakin.
Gue ngeri ditangkap polisi.
Gimana sih, Jak?
Lu sebenarnya butuh gak sih sama tuh duit?
Kalau emang lu gak butuh sama tuh duit.
Atau lo bisa dapetin dari cara lain.
Gue gak maksa lo, Jak.
Terserah lo.
Daripada rencana gua kayak gini gagal.
aku udah bilang

Iya, iya.
Limfa Ibu Naila pecah terkena benturan sudut meja.
Dan kami harus segera mengambil tindakan operasi.
Gue emang butuh duit.
Dan gue butuh duit secepatnya.
Ja, ini cara satu-satunya.
Buat lu bisa dapetin tuh duit.
Apalagi lu kan lagi butuh, Ja.
Kapan lagi, Ja?
Gue kepaksa ngelakuin ini.
Karena gak ada cara lain buat nyelamatin Naila.

Udah sampai di rumah sakit.
Tiara sama Intan udah masuk?
Kalau gitu Pak Bu tunggu aja di sana.
Saya naik taksi.
Apa?
Ambil uang.
Kalau kalian butuh uang,
Saya akan bantu.
Tapi Januar.
Saya butuh uang itu sekarang.
Gue juga lagi butuh uang banget.
Gue butuh uang secepatnya.
Kalau nggak kepepet.
Gue gak akan mau ngerampok lagi.
Dia mati gimana?
Udah lah, Jak.
Ini bukan urusan kita.
Emang lu mau ketangkep?
Pulang, pulang. Ya Allah.
Halo, rumah sakit?
Iya, Pak, iya.
tolong kirimkan ambulan ke jalan kerang kerang ya pak
Ya, Pak.
Ini ada korban penusukan, Pak.
Aku gak mau si Naila perempuan miskin itu kembali dalam kehidupan anakku.
Dan merusak kehidupan Ardi serta Tiara.
Kok kelihatan cemas sih?
Ada masalah apa?
Mama ini lagi sebel banget.
Tiba-tiba dia tuh ingin menghancurkan hidupnya lagi coba.
Dia mau kembali sama perempuan miskin itu.
Mas Ardi mau kembali sama Kak Naila?
Kenapa dia tiba-tiba seperti ini?
Apa dia udah tahu kalau Intan?
Ternyata anaknya Kak.
Ini.
ternyata anaknya kak nailah
Kok kamu diam aja sih?
Gimana pendapat kamu?
Apa mungkin Aldi itu kembali lagi sama Naila?
Mas Ardi itu udah dewasa.
Biarlah dia ambil keputusan untuk kehidupannya dia sendiri.
Bukannya ngebelain ibunya.
Harusnya kamu itu kasih tahu.
Kasih masukan sama kakak kamu itu.
Biar dia bisa berpikir jernih.
Bukannya membantu atau mendukung keputusan dia.
Mas Adi tuh udah dewasa.
Harusnya Mama yang gak ikut campur urusan pribadi Mas Ardi.
Anak gak mau ngebelain ibunya.
Bu, Pak Ardi, Bu.
Bu, Pak Ari ditusuk orang, Bu.
Tadi barusan ada yang telepon saya, Bu.
Tapi pakai nomornya Pak Ardi, Bu.
Katanya Pak Ardi tusuk orang sehabis keluar dari bank, Bu.
Gimana keadaannya sekarang?
Sekarang Pak Ardi lagi dibawa ke rumah sakit, Bu.
Intan, papa aku mana ya?
Dari tadi kok belum datang-datang?
Tahu Tiara, mungkin papa kamu kena macet kali.
Intan, Om udah dapet uangnya buat operasi mama kamu nih.
om uruskan administrasi dulu ya
Pokoknya Intan gak usah khawatir, pasti mama baik-baik aja.
Ya. Makasih ya, Om, makasih banyak. Tadi aku udah takut banget, Om, kalau nggak ada yang bisa nolongin Mama.

Maafin Om kalau Om nolong dengan cara yang gak baik.
Tapi Om ngelakuin ini semua terpaksa. Om nggak tahu harus pakai cara apa lagi.
Udah, jadi sekarang kita jangan nangis lagi ya.
Ya udah, Om urus administrasi dulu, abis itu Om mau ngobrol sama dokter.
Intan mau ikut?
Tiara, kamu mau ikut nggak?
Aku nungguin papa aku aja dulu, nanti aku nyusul kok.
Mama ada telepon juga.
Aku nelfon papa deh.